Baru saja menjual emas miliknya, seorang ibu rumah tangga menjadi korban pencurian. Uang sejumlah
Lebih dari 30 juta rupiah yang dia letakkan di sadel motornya raib digondol maling saat.
Ditinggal berbelanja di toko kelontong di Jalan Poros Kariango, Maros, Sulawesi Selatan. Tersangka
Beraksi mencongkel sadel motor dan membawa kabur uang korban. Para tersangka diduga telah membuntuti
Korban sehingga mengetahui di mana korban menyimpan uang. Korban telah melaporkan kejadian.
Yang terjadi minggu kemarin itu ke Polsek Tanralili. Polisi tengah melacak identitas.
Tersangka dari sejumlah rekaman CCTV. Di Tangerang, Banten, empat kawanan pencuri yang
Datang dengan mengendarai dua motor beraksi di perumahan Rajek Mulya. Setelah sempat memantau
Situasi di depan rumah korban, dua tersangka menuju ujung gang untuk berjaga, sedangkan satu
Tersangka lain masuk ke dalam rumah korban. Hanya dalam hitungan detik, tersangka berhasil merusak.
Kunci kontak dan membawa kabur sepeda motor. Aksi itu terjadi Senin pagi tadi saat pemilik motor.
Keluar rumah untuk membeli sarapan. Sementara istri dan anaknya masih tertidur. Dengan membawa
Rekaman CCTV, korban melaporkan kasus itu ke Polsek Rajeg. Tim Liputan CNN Indonesia.